Ini kenapa nih? Bentar ya, Bang.
Ini pasti gara-gara dia nih, Be.
Iya, Be, gara-gara dia, Be.
Enak juga kamarnya.
Dia pasti keluar kamar.
Kita tungguin aja.
Sampai dia keluar.
Kita bikin jebakan.
tunggu bagi remote
dan tiada langkah
Pasar Bening ini terkenal nakal-nakal. Aku sekarang harus mulai waspada. Aduh, pasang kendurnya kurang tinggi lagi.
Ini pasti kerjaan anak-anak.
Mereka pikir aku nggak tahu kalau ini cuma belut bukan ular.
Pada kenapa lu semua?
Cing tahu nih.
Lu pasti pada mau ngerjain pengasuh baru kan?
Kebiasaan lu semua ya.
Sekarang biar rasa deh tuh ya.
Nama aku Utari.
Kalian lucu-lucu banget deh.
Di sini kagak perlu sok cari muka deh.
Aku kan di sini masih baru.
Jadi nanti kamu jangan lupa kasih tahu aku ya.
Aturan di rumah ini apa aja?
Justru kita mau bikin lo dipecat dari rumah nih.
Waduh, buat anak kecil.
Kena.
Dia pasti sengaja tuh.
Mau ngerjain kita balik.
Kayaknya pengasuh yang ini cerdik dah.
Kita masih.
kita mesti hati hati ngadepin dia
Kita bakal butuh waktu lebih lama buat mikirin dia.
Nih, Ria, Ira, Dina, Dul.
Kayaknya aku pernah ngeliat dia deh, Pok.
Ya kalau nggak salah.
Dia waktu itu hampir nabrak aku pakai motor.
Itu dia udah.
Emang di mana nih kebut-kebutan kayak laki?
Udah mana motor boleh minjem orang bengkel.
Udah motornya no yang bunyinya.
Ampun deh, berisik banget.
Tuh dia itu emang dia.
Tapi jangan kaget.
Semua adik-adiknya juga sama.
Untung lu kagak jadi korban.
Lu mesti hati-hati sama mereka semua nih.
Itu mereka pasti jebakan.
Mereka sendiri yang kena.
Biasanya mau pengasuhnya yang pada kena.
Terus kabur dah.
Kagak mau kerja lagi di mari.
Nah, kalau Mpok sendiri bisa bertahan di sini gimana?
Ayo mau udah lama ikut sama Bang Sebeni.
Sejak ibunya anak-anak masih ada.
Jadi Mpok mau udah kenal bener nih sama mereka.
Dulu mah perasaan mereka kagak bandel.

Atau perhatian lah dari orang tua.
Ipan emaknya anak-anak meninggal dari.
Mulai ngelahirin si Kiki.
Lagian sebetulnya Mpok mau masih sepupuan sama Abang Sebeni.
Sepupuan jauh dah.
Tapi masih ada hitungan saudara.
Sedarah gitu dah pokoknya.
Tapi beda rejeki.
Lu mau betah di sini ya?
Aku juga berharap seperti itu kok, Pok.
sampai jumpa di video selanjutnya
tidak ada kesalahan mpok
sampai jumpa mpok
Kak, gimana soal pembantu baru itu?
Yang kita mau singkirin.
Kata Pak Rojali.
Kalian gak boleh bikin papa stres lagi.
Terus kalau baby sister dikerjain lagi,
Anak kecil, gak usah ikut campur deh.
Di sana bobo.
Kiki udah gede tau.
Jangan berisik.
Cuman anak kecil yang nggak bisa ngerjain orang.
Kalau udah gede harusnya bisa ngertiin orang.
Lihat aja nanti Kiki akan buktikan.
Ayo.
Kenapa repot-repot?
Ini kerjaan Empok.
Lukman di sini buat ngasuh anak-anak, bukan jadi pembantu.
Mumpung anak-anak masih tidur.
Jadi biar aku bantuin Polela.
Udah mendingan sekarang Polela kerjain kerjaan yang lain.
Pasti masih banyak kan? Apalagi rumahnya segede ini.

anak kecil.
Ini kenapa nih?
Bentar ya, Bang.
Ini pasti gara-gara dia nih, Be. Iya, Be, gara-gara dia, Be.
iya be gara gara dia be